Lalu bagaimana kondisi terkini di Sydney, Australia?
Sudah ada Adli Kurniawan, salah seorang warga negara Indonesia yang tengah berada di Sydney.
Adli, selamat malam.
Halo, selamat malam.
Adli, kita tahu tadi ada gambaran cukup banyak lah ya beberapa minggu terakhir bagaimana kondisi Australia.
Terkait dengan kabut asap atau kebakaran lahan yang terjadi di sana.
Kondisi sampai dengan malam hari ini, apalagi kita tahu menjelang pesta pergantian tahun.
Kawasan seperti Sydney Harbour, Opera House itu biasanya menjadi titik atau sentra keramaian pesta kembang api.
Dengan kondisi ini, malam ini akan menjadi seperti apa, Adli?
Sebenarnya biasa aja gitu.
Dalam artian Pesta Kembang Api tetap dilaksanakan di Opera House.
Dengan beberapa pertimbangan.
Dari ada semacam lembaga pemantau kebakaran hutan gitu di Sydney, di Australia, New South Wales khususnya.
Yang menyatakan bahwa hanya di pusat kota Sydney, dalam artian Harbour Bridge yang boleh melakukan pesta kembang api.
Sedangkan biasanya kalau malam tahun baru di Australia itu, khususnya di Sydney,
Akan ada beberapa titik pesta kembang api di Opera House, yang Harbour Bridge.
Kemudian ada juga di beberapa pantai lainnya yang cukup.
Terkenal sebagai spot karena tidak semua warga Australia senang untuk berada di keramaian gitu.
Tapi untuk tahun ini ada perbedaan pendapat mengenai apakah harus tetap ada pesta kembang api atau tidak gitu.
Tapi setelah beberapa pertimbangan, akhirnya diputuskan bahwa pesta kembang api di Harbour Bridge dan Opera House tetap dilaksanakan.
Sedangkan di beberapa tempat itu terpaksa di cancel karena mengingat cuaca.
Kebetulan di sini kan lagi musim panas.
Sangat panas, hari ini juga sangat panas sekali dan diimbau untuk warga memang kalau tidak perlu untuk keluar rumah, lebih baik berada di dalam rumah saja gitu.
Dli, kalau tadi penjelasan Adli artinya apakah mungkin Sydney tidak terlalu terasa dampaknya, artinya kabut asapnya tidak terlalu apa ya, mungkin tidak terlalu pekat nyampe ke Sydney-nya gitu.
tapi apakah ini cukup mengancam potensi pariwisata yang ada di sydney
Cukup mengancam potensi pariwisata yang ada di Sydney, Australia.
Apalagi kan kita tahu kan akhir tahun kan biasanya banyak sekali kan wisatawan yang berlibur ke sana.
Kemudian mungkin tempat-tempat wisata kalau tidak di Sydney Harbour atau Opera House misalnya seperti Bondi, Manly, kemudian Rock gitu.
Apakah itu juga cukup mengancam pariwisata yang ada di sana?
Kebetulan sebenarnya kalau dilihat Sydney beberapa minggu yang lalu itu benar-benar diselimuti kabut asap, cukup berbahaya gitu sampai ke level.
Yang hazard, ya dalam artian tidak bisa dihirup oleh manusia gitu, kondisi udaranya sangat tinggi level kabut asapnya.
Tapi beberapa belakangan ini dikarenakan oleh angin yang berhembus cukup kencang, akhirnya tidak terlalu terlihat lagi.
Untuk spot-spot wisata seperti Bondi atau Manly atau beberapa pantai yang lain, warga tetap beraktivitas seperti biasa.
Begitu juga dengan wisatawan, jadi tidak terlalu dipengaruhi karena belakangan ini langit sudah kembali cerah. Kebetulan beberapa hari yang lalu itu turun hujan yang cukup membuat udara di sini kembali bersih seperti sebelumnya gitu.
Cukup menghambat aktivitas yang lain nggak sih, misalnya perkantoran, pekerjaan, kemudian sekolah, cukup menghambat aktivitas seperti itu nggak, Dli?
Apa imbauan juga dari pemerintah sana?
Ya, beberapa sekolah itu perlu diliburkan.
Tidak di Sydney, tapi di beberapa suburb kalau di sini dibilangnya itu harus diliburkan karena kondisi cuaca yang sangat ekstrim, panas dan juga berkabut.
Kabut asap artinya ya.
Dan juga kebetulan di Sydney ini kan, di Australia khususnya, semua gedung itu harus dilengkapi oleh fire detector.
Mana fire detector ini akan mendeteksi apabila ada asap, dan kebetulan ini asapnya adalah kabut asap. Jadi ada beberapa kejadian.
Di pusat perkantoran CBD Sydney itu warga diungsikan karena fire detector ini mendeteksi adanya asap, padahal bukan dari dalam tapi karena kabut asap gitu.
Itu beberapa minggu yang lalu kebetulan.
Jadi cepat menimbulkan chaos juga di transportasi dalam aktivitas warga khususnya ya.
Tidak dianjurkan untuk tidak beraktivitas di luar rumah.
Mudah mudahan situasinya, keadaannya bisa tertangani dengan baik, semuanya bisa kembali berjalan dengan normal, Ledli ya.
Terima kasih sekali lagi.
Ya, terima kasih.
Selamat merayakan tahun baru di Sydney.
Salam untuk warga negara Indonesia yang berada di sana.
Terima kasih, selamat malam sekali lagi.
Terima kasih, selamat malam.